Saya akan menginformasikan perkembangan penyidikan setelah dilakukan gelar perkara.
Jadi merupakan bentuk pentahapan penyidikan yang kemudian melibatkan secara komprehensif ya.
Untuk menganalisa dan membuat sebuah konstruksi hukum dalam penyidikan.
Yaitu terhadap kasus kekerasan eksesif yang terjadi di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran di Cilincing Marunda.
Dari pelaku yang kemarin sudah kami sampaikan pada media, hasil penyidikan dan gelar perkara.
Kemudian kami menyimpulkan ada 3 pelaku lainnya.
Yang terlibat dalam peristiwa kekerasan eksesif tersebut.
Jadi total saksi yang sudah kita lakukan pemeriksaan ada 40.
Taruna tingkat 1 dan tingkat 2 serta tingkat 4 sebanyak 36 orang.
Pengasuh STIP, kemudian dokter klinik STIP, dokter Rumah Sakit Tarumajaya, ahli pidana, dan ahli bahasa.
Kemudian barang buktinya berupa visum et repertum, kemudian pakaian korban, pakaian tersangka.
Dan CCTV yang kemudian sudah dilakukan analisa digital.
Tiga tersangka tambahan tersebut adalah AKAK alias K, lalu WJP alias W, dan FA alias A.
Adapun peran dari masing-masing tersangka tersebut adalah.
Yang dari lantai 3 untuk turun ke lantai 2. Ya.
Ini yang diidentifikasi menurut senior persepsi senior tadi salah.
Pakaian olahraga memasuki ruang kelas dengan mengatakan.
Woi, tingkat satu yang pakai PDO, PDO itu pakaian dinas olahraga, sini.
Jadi turun dari lantai 3 ke lantai 2.
Lalu FA juga berperan menjadi pengawas ketika kekerasan eksesif terjadi.
Di depan pintu toilet, dan ini dibuktikan dari CCTV.
Selain pasal pokok kemarin 351 ayat 3.
Yaitu pasal 55 junto 56.
Lalu terhadap tersangka WJP alias W.
Pada saat proses terjadinya kekerasan eksesif.
Saudara W mengatakan jangan malu-maluin.
CBDM, kasih paham. Ini bahasa mereka.
Maka itu kami menggunakan atau kemudian melakukan pemeriksaan terhadap ahli bahasa.
Karena memang ada bahasa-bahasa pakemnya mereka yang kemudian mempunyai makna tersendiri.
Kemudian ketika korban.
Setelah dilakukan pemukulan oleh.
Saudara TRS mengatakan bagus, nggak prederes, artinya masih kuat gitu ya.
Kemudian terhadap WJP juga dikenakan konstruksi pasal 55.
Lalu tersangka yang ketiga, tambahan yang ketiga adalah KAK alias K.
Peran KAK adalah menunjuk pada korban.
Dilakukan kekerasan eksesif oleh tersangka TRS.
Dengan mengatakan adikku aja nih mayoret terpercaya.
Ini juga kalimat-kalimat yang hanya hidup di lingkungan mereka.
Mempunyai makna tersendiri ya di antara mereka.
Terhadap tersangka K juga dipersangkakan pasal 55.
Sehingga tiga tersangka itu menjadi.
Orang yang melakukan, yang menyuruh melakukan.
Atau turut melakukan perbuatan itu.
Barang siapa dengan sengaja memberikan kesempatan.
Daya upaya atau keterangan untuk melakukan kejahatan.
Jadi memperlancar prosesnya peristiwa kekerasan eksesif.
Bentuk 5556 ini adalah penegasan dari
Keturutsertaan dalam suatu proses pidana.
Dan ada kerjasama yang nyata dalam perbuatan.
Atau tindak pidana kekerasan eksesif.
Saya rasa itu, kemudian terhadap
Kami sampaikan juga hasil visum et repertum.
Yaitu ada luka-luka lecet pada bibir, perut.
Dan akibat kekerasan benda tumpul.
Kemudian screening alkohol dan napza nihil.
Lalu tanda-tanda perbendungan hebat.
Saya rasa itu. Terima kasih rekan-rekan.
Hari ini kita melakukan proses penyidikan berikutnya.
Terhadap tiga tersangka tambahan.
Dan dilakukan penahanan terhadap yang bersangkutan.
Ancaman hukumannya sama dengan yang konstruksi pasal kemarin ya.
Hanya mungkin dari pembelaan di.
Nanti. Jadi masih 15 tahun? Ya, 15.